Lo adalah wanita yang paling pintar dan paling hebat.
Jadi lo pura-pura kayak udah merelakan Boy.
Terus pura pura pasrah.
Lo harus pinter, Adriana.
Lo harus balik lagi kayak dulu.
Jadi Boy yang ngejar lo.
Jadi ketika gue yang.
Untuk orang yang udah mukulin Boy.
Jadi kalau misalnya ketahuan kalau elu yang mukulin Boy.
Hidup gue kayak muka lu berantakan.
Ngerti kagak, ha?
Iya Bu, saya mengerti Bu.
Kita kehilangan jejak orang itu.
Si Chandra udah gue bantai.
Oh, oke kalau gitu.
Bang, barusan Rio nelfon.
Katanya Rio sama teman-teman abang itu udah berhasil hajar Chandra.
Sekarang kita samperin si Rama itu.
Kabarin lagi ntar katanya.
Red, benar. Ini tempatnya si Rama.
Iya, Bang, benar ini rumahnya, Bang.
Tapi kayaknya mereka udah pada tidur, Bang.
Udah, kita gebrak aja. Biar pada bangun semuanya.
Maaf, Anda siapa?

Dan mau ketemu siapa?
Kita mau ketemu sama Abah Rama.
Abah yang punya ruko ini sudah pergi barusan dengan sobatnya.
Kita tunggu aja.
Pasti dia nggak akan lama.
Sebaiknya Anda pulang dulu.
Besok kembali lagi.
Saya yang berkuasa di sini.
Saya security di sini.
Urusan kita sama Willy.
Lur, terima kasih atuh ya sudah mentraktir saya makan.
Kamu mau ngajak makan tapi saya yang bayar.
Coba dulu tinggalin itu sakit tidak?
Tapi karena sudah makan dua piring.
Jadi tidak terasa.
Tapi masih para regel gitu.
Aduh, awak teh duh.
Makanya rajin-rajin ikut olahraga sama saya walaupun sedikit.
Tuh, tuh, tuh.
Bah, kayak tidak tahu saja, saya teh sibuk di bengkel.
Kan banyak kerjaan.
Bagaimana mau olahraga?
Alasan saja kamu.
Barudak yang tadi melawan kita tuh ya.
Mereka teh jadi jago.
Sepertinya banyak latihan mereka tuh ya, Bah.
Kamu lihat tidak?
Jaket yang dipakai sama mereka?
Oh, oh.
Hade pisan eta jaket.
Meulina di mana eta, Bah?
Bukan itu maksud saya.
Maksudnya kan ada tulisan tuh.
Inget tuh zaman baheula.
Geng motor jadul zaman baheula.
Alah, eta aya deui nya euy.
Bah, geng motor jadul eta teh nya meresahkan daerah-daerah.
Kayak di Bandung, Jakarta, Tasik, Garut, Bogor.
Meresahkan pisan eta teh geng motor euy.
Padahal teh zaman dulu teh udah bubar Black Cobra.
Deui.
Kan diobrak abrik.
Iya benar benar benar benar benar, Bah.
Urang curigana si Kobar ya di belakang semua ini.
Makanya dia sengaja merekrut anak-anak muda seperti si Kelek sama Suneo tuh.
Karena dia kan anggota di Black Cobra dulu si Kobar.
Eta bisa jadi, Bah.
Meresahkan warga masyarakat.
Meresahkan aparat hukum.
Kudu dibasmi, Bah.
Kudu dimusnahkan.
Ayolah jalan yuk.
Ayo atuh.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ada pasien yang mau masuk, Bu.
Loh, terus anak saya yang ganteng banget itu kan tadi dirawat di sini.
Gak salah kok.
Saya pikir ibu udah tahu.
Pasien di kamar ini udah pindah, Bu.
Kok bisa, Sus?
Dia sendiri yang minta.
Oh, suster tahu dong pindahnya ke mana?
Sebelah sana, Bu.
Sebelah situ.
ini ruangannya bu
Makasih ya, suster.
Yaudah saya permisi dulu ya.
Kamu kok pindah-pindah?
nggak ngasih tahu mau apa sih

Lama banget sih datangnya.
Boy males tau gak berduaan sama Adriana.
Kebetulan Adriana keluar.
Boy langsung pindah kamar deh.
Boy tahu nih.
Pasti ini mama kan yang rencanain semuanya.
Ih, gak boleh nuduh mama cantik tahu.
Cuman Boy itu tahu kapan mama jujurnya.
Gak pernah bohong tau.
Ini udah bohong.
Kamu kok tau aja sih?
Mama kan udah berusaha.
Mama ekspresi bohongnya tuh mukanya begitu.
Lo adalah wanita yang paling pintar dan paling hebat.
Pura kayak udah merelakan Boy.
Terus pura pura pasrah.
Harus pintar Adriana.
Lo harus balik lagi kayak dulu.
Jadi Boy yang ngejar lo.
Jadi ketika gue yang.
Oh ya udah gak apa-apa, gak suka lagi.
Yang ngejar gue dan Boy bakalan tergila gila lagi sama gue.
Gue harus pakai trik gue yang dulu.
Gue harus tebar pesona.
Belum balik ya ke sini.
Kita berduaan di sini, Boy.
Aku pengen kamu istirahat.
Juga sendirian di sini.
Jadi aku pengen banget mama kamu.
Jadi aku bisa pamit.
Aku ngomong sendirian sih?
Kamu masih ngadep ke sana.